Yang indah. Ih, gitu. Mana, Non? Giginya, Non? Tuh kan cakep banget. Aduh. Non, gini aja deh, Non, daripada bete-betean.
bukan banyak tuh makanan makan tuh duit
Tebak-tebakannya. Dora, Dora apa yang emon? Tahu nggak? Aku malah ketawa. Non, jawab. Eh, anak SD yang lulus juga tahu kali jawabannya. Pertanyaan gue adalah, lo lulus apa enggak sih SD lo? Ya Doraemon kali, bego. Oh iya, betul. Kenapa nggak jawab dari dulu ya? Hebat, Non. Jijik banget sih lu jadi orang. Ih, kena tau nggak ingus lo. Ah, cup, cup, cup, cup. Marah. Awas ya tangan gue sampai jamuran gara-gara ingus.
Mungkin, Non. Apaan nggak mungkin? Paling korengan. Ih. Nah, gitu dong, Non. Senyum, ketawa. Gue hanya terhibur sedikit ya, jadi lo jangan GR. Nggak apa-apa.

Gitu. Ya kan di Jakarta katanya nggak ada yang gratis. Emang otak lo otak udang kali ya, nggak tahu diri. Masa sih? Masa sih? Ya udah kalau misalnya Nonila nggak mau bayar pakai uang, saya juga rela dibayar pakai apa aja. Hah? Mungkin pakai ciuman, saya juga rela. Ya mungkin kalau menurut Nonila itu maunya sih, saya sah-sah aja. Saya ridho, saya.
Ikhlas. Yuk. Waduh, najis lu jadi orang. Eh, nih ya, lu bayar tuh makan, tuh duit. Sini. Non! Eh, Non! Aduh, ngambek mulu tuh.
Gimana mau dapet jodoh? Kawin, Non. Tapi nggak apa-apa. Yang penting udah makan, dapet duit, mudah-mudahan aja ada kembaliannya.
Ibu bisa marah kalau kamu deket sama dia.
Mungkin keputusan aku untuk menghindar dari Andre memang tepat.
Ibu aja masuk rumah sakit juga kan karena masalah hubungan aku dan Andre.
Dewi ganggu tidur ibu ya?
Ibu tadi cuma merem-merem aja.
Kok kelihatannya sedih?
Dewi cuma kecapean.
Hari ini ada temen yang nggak masuk kerja, jadi Dewi gantiin.
Eh, ada Teh Dewi.
Selamat malam, Ibu.
Keadaan Ibu hari ini?
Tapi masih sama kayak kemarin.
Udah mau pulang.
Udah gak betah di rumah sakit.
Karena kondisi ibu sudah stabil, jadi besok ibu bisa pulang.
Ibu udah sehat, dokter?
Sehat, asal tetap menjaga kesehatan.
Dan jangan banyak pikiran, Bu, ya.
Dokter tenang aja.
Ntar Maya yang jagain ibu.
Besok ibu udah bisa pulang.
Terus urusan tagihan rumah sakit udah beres.
Berkat pinjaman dari Ibu Rahayu, bosnya Maya.
terima kasih banyak
Terima kasih banyak dari Ibu untuk Ibu Rahayu.
Iya, Bu, ntar Maya sampein.
Duh, belum apa-apa aja aku udah bohongin ibu sama Teh Dewi.
Tapi mereka pasti nggak akan setuju kalau aku sebetulnya dapat pinjaman uang dari Pak Jimmy.
Nah, ini nih yang saya tungguin dari kemarin.
Susah banget sih dicarinya.
Uang kontrakan, Bu.
Bukannya kemarin udah dibayar sama Pak Jos?
Eh, yang sama Pak Jos itu udah lewat.
Lagian saya dengar si Pak Jos itu udah ketangkep kan sama polisi.
Jadi nggak mungkin kalau dia tuh bisa bayar kontrakan kalian lagi.
Sekarang gimana? Masih pada mau tinggal di sini?
Kalau enggak, ya udah, angkat barang kalian semua dari sini, plus orang-orangnya.